Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran mengalami penurunan pasien.
Hal serupa juga terjadi di Rusun Pasar Rumput, saat ini dijadikan karantina repatriasi.
Atau tempat warga negara Indonesia karantina usai dari luar negeri.
Seperti inilah kondisi Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dan juga Rusun Pasar Rumput.
Tampak sepi dan juga tidak terlihat adanya keramaian.
Hal ini terjadi karena jumlah pasien di Wisma Atlet Kemayoran mengalami penurunan.
Atau dari total kapasitas 7.000.
Sebanyak 245 pasien saja.
Pihak Wisma Atlet memastikan meski mengalami penurunan, jumlah tenaga kesehatan dan relawan masih sama.
Jumlahnya dengan saat terjadi lonjakan.